Apa yang terjadi?
Dalam hidup ini.
Apa yang terjadi kemarin.
Itu semuanya sudah kehendak Allah.
Gak ada yang mau ada kejadian seperti kemarin.
Tapi urusan pemindahan rumah sakit Andin ke Jakarta.
Ini harus dipastikan aman dulu nih.
Kalau begitu biar saya ke tempat Bu Andin aja, Pak.
Biar Bapak pulang untuk.
urusan pemindahan rumah sakit anin ke jakarta
Ya udah deh, kayak gitu aja, Za, ya.
Yaudah Pak, kalau gitu saya muter balik dulu ya, Pak.
Za, tapi ke arah villa bukannya macet ya?
Gini deh, saya telepon Randy dulu deh. Ya.
Sebentar, saya angkat ya.
Halo, assalamualaikum Pak.
Begitu.
Langsung pindahin Andin pakai ambulans ke rumah sakit yang ada di Jakarta.
Ini saya harus putar balik dulu ke rumah.
Mama lagi kurang enak badan kayaknya.
Saya barusan ditelepon sama Kiki.
Oh iya, baik Pak, baik Pak.
Tapi kalau boleh tahu.
Bu Rosa kenapa ya, Pak?
Saya juga belum tahu pasti kenapanya.
Cuman sepertinya mama kebanyakan pikiran.
Karena ada orang meninggal di dalam gudang yang ada di vilanya mama.
Semoga Bu Rosa baik baik aja ya, Pak.
Amin amin. Makasih doanya, Ren.
Felis masih di sana kan?
Iya, masih, Pak.
Saya minta tolong Felis untuk temenin Andin di dalam ambulan ya.
Tolong jagain Andin di sana.
Kamu ikutin mobil ambulans dari belakang pakai mobil kamu, ya.
Baik, Pak, baik.
Ini ambulans juga sudah.
Sudah standby di sini, Pak.
Sudah siap, tinggal jalan aja, Pak.
Oke, makasih Ren.
Kabarin saya kalau ada apa-apa ya.
Nanti setelah dari rumah saya langsung nyusul kamu ke sana.
Baik, Pak, baik.
Oke Ren, makasih ya.
Pak Al, Pak Al nggak jadi ke sini, Vel.
Dan Pak Al juga pesan ke saya.
Di dalam ambulans atau ambulans.
Nanti saya akan mengikuti kalian dari belakang.
Ya udah kalau gitu.
Tolong temenin ya.
Saya ikutin dari belakang. Iya, Pak.
Biar saya yang dampingin, Bu.
Andin ya. Pak Al.
Sudah jalan, Pak.
Di Jakarta.
Sama-sama, Pak.
oh yaudah kalau gitu
oh yaudah kalau gitu
Tahu ada apaan ya?
Emang kalian gak denger ya?
Bu Rosa teriak teriak.
Tadi Pak Al bilang sama saya.
Ya, Pak Riza.
Kan tahu dia rumah ini gede banget, Pak.
Kalau ada apa-apa kita nggak tahu.
Kecuali ada yang bilangin.
Bukan gitu, Im?
Kopi dari Adinda Mirna.
Alhamdulillah kita udah sampai.
Elsa, ini udah sampai.
Mama tega banget sih, Ma.
Tapi mama memang harus begini.
Supaya kamu berubah.
tapi kamu butuh apa apa
Telepon mama dan papa.
Sebenarnya aku kasihan lihat Elsa.
Tapi aku juga setuju.
Kalau mama bilang.
Supaya bisa tegas menyingkapi Elsa.
Oke, kalau mau.
Sama-sama, Sal.
Udah.
Kenapa? You okay? Saya oke.
Udah Ma ya, jangan nangis.
Ya.
Mama.
mama mama cuman tenang ya
Takut.
Apa?
Apa yang ditakutin?
Apa yang ditakutin?
Semuanya yang terjadi.
Mama udah coba tenang.
Kayak ada ketakutan-ketakutan menghantui kepala mama.
Dengan bayangan yang.